Tasnya ada yang nyuri.
Aku lagi nunggu dia.
Tas aku ada di sebelah aku.
Aku nggak tahu kapan tas itu nggak ada.
Begitu aku mengambil HP.
Kita baru pisah sebentar.
Masa kamu udah kangen lagi?
Aku perlu uang.
Biaya rumah sakit.
Bapaknya temen aku.
Nama teman aku apa nama bapaknya?
Nama teman kamu.
Aku belum kenal.
Aku nggak bisa kasih pinjam uang ke orang yang aku belum kenal.
Nanti aku kenalin.
Dia punya cewek lain.
Itu nggak aneh.
Cowok ganteng memang kelakuannya suka begitu.
Cari yang biasa-biasa aja.
Bapak saya stroke.
Saya butuh uang banyak.
Udah coba cari pinjaman ke sana kemari.
Tapi belum berhasil.
Terus saya minta tolong Jessy buat bantu cari pinjeman.
Karena bersedih tidak akan menyelesaikan persoalan.
Mari kita hadapi dengan senyuman.
Kalau kita mau berjuang.
Di situ ada peluang.
Kalau kita punya kemauan.
Di situ pasti ada jalan.
Kedua belah tangan saya terbuka lebar.
Kita cari uang sama sama.
Terima kasih buat tawarannya.
Barusan saya ketemu Foni.
Bapaknya masuk rumah sakit.
Saya ajak gabung lagi.
Dia nggak mau.
Aku pergi dulu.
Kamu jangan marah.
Tasnya ada yang nyuri.
Aku lagi nunggu dia.
Tas aku ada di sebelah aku.
Aku nggak tahu kapan tas itu nggak ada.
Begitu aku mengambil HP.
Tasnya udah gak ada.
Aku nggak tahu diambil siapa.
Pencurinya pasti udah profesional.
masa udah hingga sekarang tenang consider pulang
Itu beroperasinya bukan cuma di tempat sepi.
Di mana aja, di mana ada kesempatan, pasti dia beraksi.
Udah pulang duluan, ada urusan.
Junaedi mau ketemu aku.
Junaidi yang mana?
Yang kemarin aku ceritain.
Oh, temen kamu yang masih muda tapi kelihatan udah kayak bapak-bapak.
Saya duluan ya, mau ketemu Dewi.
Dia udah setahun jualan bajigur. Dia bilang mau berhenti.
Ijazah terakhir saya SMA.
Boleh saya lihat?
Ini saya lampirkan di surat lamaran saya.
Dia mau kerja kantoran seperti kita.
Selamat, Anda kami terima.
Terima kasih, Pak. Tapi maaf, kerjaan saya apa?
Permisi, Bu. Maaf mengganggu.
Saya mau menawarkan piring melamin, murah dan gak gampang pecah.
Enggak, terima kasih.
Boleh dilihat-lihat dulu, Bu?
Ini barang bagus, Bu. Murah dan gak gampang pecah.
Boleh saya pikir-pikir dulu?
Nana minta dikasih kesempatan.
Kan sudah dari dulu. Sudah 7 tahun dia jadi suami kamu.
Jadi menantu Bapak.
Apa yang dia bikin?
Menurut kamu dia pengangguran miskin dan lemah iman?
Kayaknya mah begitu.
Coba sekali lagi.
Sekarang Bapak mau tanya sama kamu.
Akang lemah iman.
Kita dianggap gak ada.
Kamu masih sayang?
Kamu masih cinta?
Sama orang yang sudah bikin malu kamu.
Bikin malu bapak.
Bikin malu keluarga kita.
Ini bukan cuma masalah kamu, tapi masalah kita.
Terus kita harus gimana?
Kita harus menghubungi dinas sosial sebelum orang itu jalan-jalan di kota Bandung sambil telanjang.
Kamu mau masukin saya ke kantor kamu.
Bukan masukin kamu.
Aku cuma bantu masukin lamaran kamu aja.
Bukan aku yang ambil keputusan.
Da aku mah apa tuh, cuman karyawan biasa.
Tadi masih jualan, tapi kalau sekarang mungkin sudah pulang.
Dia masih ngejar Diza.
Kata Ubed, Diza gak mau pacaran, maunya langsung nikah aja.
Ya enggak lah.
Kenapa kamu bisa nggak takut?

Karena sebelum usaha, aku udah bikin perhitungan yang matang.
Biarpun resiko rugi itu tetap ada.
Aku percaya rezeki buat aku itu udah tersedia.
Tinggal gimana aku memperjuangkannya.
Soal lamaran kerja saya tadi itu belum selesai.
Kan kamu tinggal bikin surat lamaran aja, terus titipin ke aku.
Di tempat kamu ada lowongan kerja apa?
Biar di surat lamaran saya tulis lamar buat jadi apa.
Aku nggak tahu.
Apa aku tanyain dulu?
Gimana kalau saya tulis dengan ini saya mengajukan lamaran untuk bekerja sesuai dengan latar belakang pendidikan saya.
Jadi bisa masuk lowongan apa aja, asal sesuai.
Kalau ada tapi nggak sesuai dengan latar belakang pendidikan kamu gimana?
Jualan piring melamin.
Kamu gak mau?
Masa aku jualan piring melamin?
Dari rumah ke rumah.
Aku gak bakat jualan.
Gak bakat apa malu?
Kalau jadi copet, gak malu?
Kenapa nggak mau ikut jualan kerudung?
Ini bukan pekerjaan biasa.
Ini bukan pekerjaan yang bisa bikin bangga.
Ini pekerjaan yang kalau orang lain tahu, kita malu.
Gak apa-apa, aku mau coba.
Ya udah, besok aku bawain kerudungnya.
Dia bilang mau pikir-pikir dulu.
Itu penolakan secara halus tahu.
Iya, aku tahu.
Terus kamu gimana? Bisa bantu Foni?
Bisa aja asal Foni mau ikut nyopet lagi.
Bukan cuma Foni sama aku, kamu juga.
Seperti biasa, kita bertiga.
Sekarang kalian bertiga satu tim.
Arman adalah asisten dosen dalam bidang pendidikan.
Dia akan mengajari DDIM selama satu semester.
DDIM itu apa?
Dasar-dasar ilmu mencopet.
Nah, nanti Deden selaku asisten dosen dalam bidang kegiatan akan mendampingi kamu dalam PKL.
PKL yang saya maksud adalah praktek kerja lapangan, bukan pedagang kaki lima.
Ingat, status kamu adalah mahasiswa ikatan dinas.
Kamu tidak bayar kuliah di sini.
Tapi ingat, setelah kamu lulus, kamu harus jadi copet minimal 1 tahun dalam manajemen ABC.
Atau manajemen aksi bergerak cepat.
Tadi aku mau ngasih kode supaya kamu beraksi.
Kamu malah ngelamun.
Aku lagi mikirin terus bapak aku yang lagi stroke.
Kuliah akan berlangsung mulai besok.